Untuk menggambarkan situasi terkini di jalur Gaza, khususnya pasca serangan Israel yang menyasar Rumah Sakit Indonesia.
Kami mencoba menghubungi narasumber di sana, tetapi situasi yang masih sangat memanas dan kritis membuat narasumber kami.
Belum bisa berbincang melalui telepon atau Zoom.
Narasumber kami Abdullah Onim, pembina Nusantara Palestina Center dan aktivitas kemanusiaan.
Hanya bisa mengabarkan terkait situasi terkini di sana melalui voice note berikut ini.
Satu kendaraan serta menewaskan satu staf lokal orang Gaza di Rumah Sakit Indonesia.
Pihak Kementerian Kesehatan tentunya mengecam dengan adanya serangan rudal pihak Israel ke rumah sakit Indonesia.
Karena kita tahu sendiri, Rumah Sakit Indonesia ini adalah dibangun hasil keringat, hasil cinta kasih dari masyarakat Indonesia.
Untuk masyarakat Palestina yang ada di jalur Gaza.
Pihak Kementerian Kesehatan mengeluarkan statement bahwa pasca serangan.
Rudal ke Rumah Sakit Indonesia. Rumah Sakit Indonesia tiba-tiba mati listrik.
Dan juga dilanda krisis oksigen bagi para pasien serta bantuan obat-obatan.
Perlu sampaikan bahwa memang sudah lebih dari 16 tahun wilayah Gaza diblokade oleh pihak Israel.
Dengan demikian terjadi krisis luar biasa.
Salah satunya adalah krisis obat-obatan.
Krisis pangan, krisis air bersih, krisis listrik, krisis bahan bakar minyak sampai dengan detik ini.